Buaya betina dengan panjang 2 meter dan bobot 60 kg ini.
Sebelumnya ditemukan warga tergeletak di saluran air tepi jalan Kalimalang, Bekasi, Jawa Barat, Minggu siang.
Warga yang melintas di lokasi awalnya hanya melihat bagian ekor buaya.
Sementara bagian badan buaya tertutup kain dan terikat lakban.
Warga yang menemukan kemudian mengevakuasi buaya ke rumah ketua RT setempat.
Mas Jaka Sampurna lewat nyari cacing untuk mancing. Lalu.
Dia apabila menemukan buaya, seekor buaya yang terletak di saluran air ini.
Setelah mendapat laporan warga, petugas pemadam kebakaran langsung mengevakuasi buaya jenis rawa tersebut.
Dikasih ke pecinta reptil ya, mungkin nanti biar pencinta reptil yang meneruskan ke BKSDA ataupun.
Buaya yang diduga merupakan piaraan ini rencananya akan diserahkan ke Badan Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA. Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.